Rendahnya pemahaman tentang kesehatan reproduksi dan kesulitan ekonomi membuat sejumlah remaja di Kabupaten Bandung Barat memilih menikah di bawah umur.
Angka pernikahan di bawah umur 16 tahun di Kabupaten Bandung Barat merupakan yang tertinggi di Jawa Barat.
Perempuan ini baru berusia 18 tahun. Namun, di usianya yang masih belia, ia telah dua kali menikah.
Warga Kabupaten Bandung Barat yang hanya tamat sekolah dasar ini menikah pertama kali di usia 16 tahun.
Rumah tangganya hanya bertahan 11 bulan.
Setahun menjanda, ia memutuskan menikah lagi dengan seorang lelaki yang dikenalnya lewat media sosial.
Kini perempuan berinisial R ini telah 9 bulan membina rumah tangga dan tengah mengandung anak pertama.
Sekarang sudah bersuami. Awalnya sih dari handphone.
Terus ya daripada pacaran lama-lama, ya mendingan nikah aja gitu.
Berapa lama dulu pacaran?
Sudah siap ya?
Ya sudah siap aja.
Ternyata adik R, sebut saja N, akan mengikuti jejak sang kakak.
Gadis 16 tahun yang baru tamat SMP ini memilih menikah muda.
Dengan alasan tidak ada pilihan lain.
Iya, 2 bulan yang lalu.
Kalau kerja mah nggak bolehin sama ayah.
Dari hati yang lubuk dalam sebenarnya pengen lanjut sekolah nggak?
Pengen lanjut sekolah.
Pengen SMA gitu ya.
Berarti mau apa nih, katanya mau nikah gitu?
Kenapa ini memilih?
Nikah di usia 16 tahun.
Udah siap daripada pacaran, mendingan nikah aja.
Udah yakin ya?
Ya udah yakin. Udah bismillah.
Awal kenalannya di mana sih? Hmm.
Berapa kali ketemu tuh setelah kenalan di Facebook?
Dia baik, perhatian.

R dan N mengaku tidak bisa.
Menahan keinginan kedua anaknya untuk menikah di usia muda.
Sang ibu yang juga menikah di usia belasan terkadang merasa posisinya serba salah.
Karena tidak bisa membiayai sekolah anak-anaknya.
Yang mengizinkan kan dia mau gitu, mau nikah.
Kalau aku ya mau kerja ya kerja dulu kan.
Kata ayahnya jangan, cuma anaknya cuma dua gitu.
Ya bukannya nggak mau sekolah dia ya, tapi akunya nggak punya modal gitu.
Kan cuma ayahnya cuma kerja kul.
Berarti penghasilannya kalau maaf nih Bu, berapa gitu?
Penghasilannya nggak tentu gitu.
Kadang-kadang sebulan 500.
Ya mana cukup lah untuk jajannya, untuk makannya, ya bukunya.
R dan N hanya segelintir anak muda di Kabupaten Bandung Barat yang memilih menikah di usia remaja.
Data Survei Sosial Ekonomi Nasional atau Susenas 2016 menyebutkan,
Dari setiap 1.000 orang berusia 15 sampai 19 tahun.
Di Kabupaten Bandung Barat terdapat 41 orang yang melahirkan.
Sementara data Badan Pusat Statistik 2017 menyebutkan,
Angka pernikahan pada usia 16 tahun ke bawah di Kabupaten Bandung Barat.
Adalah yang tertinggi di Provinsi Jawa Barat.
Nah, kalau prosentase pernikahan usia dini yang ada di Jawa Barat.
Menurut data dari BPS.
nah dari berbagai kabupaten bisnis indonesia ini
Dari berbagai kabupaten dari
Kabupaten Bandung Barat memang menempati prevalensi 12% lebih sedikit lah.
Itu yang melangsung dari semua pernikahan yang ada yang usianya di bawah 16 tahun.
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang Perkawinan menyebutkan.
Batas usia menikah bagi perempuan adalah sekurang-kurangnya 16 tahun dan 19 tahun bagi laki-laki.
Menikah di bawah umur dapat berdampak negatif terhadap kesehatan reproduksi.
Pernikahan di usia terlalu muda juga rawan konflik.
Karena baik suami maupun istri biasanya belum siap secara mental.
Konflik yang disertai kekerasan dalam rumah tangga pun kerap terjadi.
Tak jarang, anaklah yang menjadi korban.
Pusat Pelayanan Terpadu Perempuan dan Anak Jawa Barat pada 2017.
Menerima 495 laporan tentang kekerasan dalam rumah tangga dan kekerasan terhadap anak. Ketika si laki-lakinya dinikahkan dan belum punya pekerjaan, tentu ini.
Menjadi satu penyebab juga gitu. Kemudian juga dampak yang tadi saya katakan belum stabilnya emosional secara psikologis yang dimiliki oleh kedua pasangan itu, sehingga angka perceraian tentu akan berakibat seperti itu. Sehingga angka perceraian termasuk KDRT itu ya. Ya, termasuk KDRT di dalamnya seperti itu.
Selain mental yang belum siap, resiko lain adalah putus sekolah.
Suami istri yang masih terlalu muda juga belum mempunyai pemahaman pengasuhan anak yang baik.
Majelis Ulama Indonesia Jawa Barat mengingatkan.
Pentingnya tujuan dan hikmah sebuah pernikahan.
Hikmah tasyri' dalam pernikahan itu artinya begini.
Salah satu ya tujuan pernikahan itu kan untuk memperoleh kehidupan yang
Kehidupan yang ya membahagiakan.
Menenangkan, saling mencintai gitu kan.
Nah, kemudian yang kedua adalah memperoleh keturunan.
Nah, apabila pernikahan di bawah usia.
Di pernikahan dini.
Itu maka sangat tidak memungkinkan untuk memperoleh hikmah tafsir seperti tadi.
Pernikahan di bawah umur terjadi karena beberapa faktor.
Seperti faktor ekonomi, budaya, lingkungan, dan pengaruh teknologi.
Kampanye tentang kesehatan reproduksi.
Hingga pengetahuan tentang merencanakan hidup berkeluarga kepada remaja.
Bisa menjadi cara mencegah terjadinya pernikahan di bawah umur.